Sekjen Partai Golkar Idrus Marham mengatakan pihaknya menghormati KPK dan proses hukum yang bergulir.
Terkait dugaan suap yang dilakukan anggota Komisi 11 fraksi Golkar Aditya Moha.
Partainya juga akan memberikan pendampingan terhadap Aditya.
Kader Golkar yang tertangkap tangan KPK pada Jumat 6 Oktober lalu.
Atas dugaan suap yang dilakukan untuk mempengaruhi hasil putusan banding.
Dalam perkara yang menyeret mantan Bupati Bolaang Mongondow, Marlina Moha Siahaan.
Yang divonis hukuman 5 tahun penjara.
Tentu ya menghargai proses-proses hukum yang dilakukan oleh KPK.
Komitmen KPK sama dengan komitmen Golkar, bagaimana supaya itu bisa kita lakukan secara bersama-sama.
Nah, tapi meskipun demikian, karena mereka itu adalah kader Partai Golkar, tentu.
Sesuai dengan protap yang ada, Partai Golkar juga secara otomatis menugaskan kepada bidang hukum dan HAM.
Sekaligus Badan Advokasi Partai Golkar.
untuk menjaga kemampuan dan kemampuan dan kemampuan yang diberikan oleh partai golkar
Siapa pun kader Golkar yang ada, terlepas kader Golkar yang bersangkutan juga ada lawyernya.
Ada penasehat hukumnya, tetapi sesuai dengan protap Golkar tetap ya menugaskan bidang hukum dan badan advokasi.